Pesan kedamaian dan kebaikan hati kerap disuarakan pemimpin spiritual Buddhis Dalai Lama ke-14.
Hal yang sama juga ia kemukakan saat bertemu dan menyapa lebih dari 1.000 pelajar dari berbagai daerah di Indonesia pada 11 Agustus kemarin dari kediamannya di Dharamsala, India.
Dalam acara yang dimoderatori oleh penulis dan penyanyi Dewi Lestari, Dalai Lama menegaskan komitmennya dalam mendorong dan menjaga keharmonisan antar umat beragama. Your Holiness Tashi Delek, thank you so much for joining us. Hello and welcome everyone.
One of my commitment is promotion of religious harmony. So loving kindness is the key factor for our survival.
Selain itu, Dalai Lama juga berdialog dengan pelajar Indonesia yang memberikan pertanyaan seputar kondisi di masa pandemi.
Pengendalian diri, Candi Borobudur, hingga hubungan Indonesia dan Tibet.
Secara khusus, Dalai Lama menyampaikan kekagumannya terhadap Candi Borobudur.
Namun Dalai Lama mengingatkan bahwa perwujudan sesungguhnya dari Borobudur adalah kebaikan hati yang disatukan dengan kebijaksanaan.
Deeper. Borobudur, I have been once. Really wonderful. So now, important.
I believe the temple important, but really important is our inner temple. In our heart and brain, I want to see the real Borobudur within our
Self, warm-heartedness, combined with wisdom. That is real Borobudur. Analyze.
Dalam kesempatan yang langka ini, penerima Nobel Perdamaian Dunia pada 1989 ini mengungkapkan Indonesia dan Tibet memiliki hubungan yang spesial.
Lama Serlingpa Dharmakirti.
One very close relation that.
That great Lama from Indonesia. So because of that, some special connection. དེ་ཚོའི་མན།
dalai lama selama ini dalam perjalanan ke jawa barat
So these messages that you have heard now and have actually come through.
I mean, from Master Serlingpa Dharmakirti, who was an Indonesian master.
Sepanjang sesi dialog tersebut, Dalai Lama tidak henti-hentinya menyuarakan kebaikan hati.
Ia juga mengajak umat Buddha di Indonesia untuk terus mempromosikan semangat persatuan dan kerukunan.
Antar umat beragama. Have this wonderful message and the short meditation that we have shared. Thank you. Thank you.